Dalam Pilpres mendatang, Yeni menyebut bahwa keputusannya berbeda dengan keputusan ibunya yang memilih menjadi ibu negara bagi kedua kubu. Yeni Wahid sempat menyampaikan narasi.
Soal kondisi bangsa Indonesia dan sosok presiden yang dibutuhkan, secara resmi Yeni Wahid.
Bersama 9 kelompok konsorsium kader Gus Dur akhirnya memutuskan.
Untuk memberikan dukungan kepada Jokowi untuk melanjutkan masa baktinya.
Sebagai presiden pada kontestasi Pilpres mendatang.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan ini kami menyatakan.
Mendukung pasangan nomor 1.
Bismillah, Presiden Jokowi akan kembali memimpin Indonesia.
Amin. Jakarta, 26 September 2018, Rumah Pergerakan Politik Gus Dur.
Atas nama seluruh barisan kader Gus Dur.
Calon Presiden petahana Jokowi mengapresiasi dukungan dari Yeni Wahid.
Dan segenap elemen politik pendukung Gus Dur.
Menurut Jokowi, sebelumnya Yeni sudah menyampaikan keinginannya.
Untuk mendeklarasikan dukungannya.
Namun menunggu momen yang tepat, dukungan itu dinilai mampu menambah semangat.
Ya, alhamdulillah, karena memang Mbak Yeni sejak awal sudah menyampaikan kepada saya.
Hanya Pak mohon menunggu momentum yang pas ya.
Saya kira sudah disampaikan langsung oleh beliau.
Tentu saja ini.
Semangat ya Pak? Sudah.
Sementara itu calon wakil presiden Sandiaga Uno menghormati keputusan Yeni.
Dan berterima kasih karena sebelumnya keluarga almarhum Gus Dur.
Sudah menerima dengan baik silaturahmi Prabowo dan Sandi beberapa waktu yang lalu.
Nama Yeni Wahid sebelumnya sempat dikabarkan masuk dalam daftar tim sukses Prabowo.
Sandi pun menyatakan meski Yeni tidak merapat ke kubu Prabowo Sandi.
Pihaknya akan tetap menjalankan pesan perdamaian dalam menjaga keberagaman.
Yang sebelumnya dititipkan oleh.
Kami mengucapkan selamat kepada Ibu Yenny yang akhirnya mengambil keputusan.
Dan kita sangat menghormati.
Saya dan Pak Prabowo sangat meyakini bahwa keputusan itu sudah dipikirkan matang-matang.
Dan sudah dilandasi berbagai istiqoroh, sholat istiqoroh maupun.
Juga pendapat dari berbagai pihak.
Kedua, kami berkomitmen apa yang dititipkan oleh Bu Sinta dan juga Ibu Negara kita.
Dan juga Mbak Yeni kepada kami berdua tentang menjaga keberagaman.
Merajut tenun kebangsaan, meningkatkan toleransi bagi bangsa ini.
Dan juga memberikan perhatian lebih kepada pemberdayaan perempuan.
Perlindungan dari kaum-kaum yang marginal.
Itu akan tetap kita lakukan.
Calon Wakil Presiden Maruf Amin menanggapi dukungan dari Gus Durian dengan penuh rasa syukur.
Gus Durian maksudnya Gus Durian politik di sini ya.
Ia mengatakan dukungan ini sesuai dengan harapannya selama ini.
Hal itu diungkapkan Maruf Amin saat bersilaturahmi ke kediaman keluarga mendiang Gus Dur.
Ma'ruf diterima oleh istri mendiang Presiden keempat Abdurrahman Wahid Sinta Nuria Wahid.
Tidak hanya Sinta dan keluarga Gus Dur.
Tapi kedatangan Maruf juga ditemani oleh mantan ketua MK yang juga dikabarkan pernah menjadi calon kuat.
Salah satu calon kuat wakil presiden pendamping Jokowi yaitu Profesor Mahfud MD.
Syukur Alhamdulillah karena keluarga Gus Dur yang memang sudah sangat akrab dengan saya sejak bertahun-tahun.
Tadi sudah menyatakan mendukung Pak Jokowi dengan saya.
Saya ucapannya alhamdulillah.
Harapannya apa Pak Kiai dari?
Dari dukungan itu tentu akan banyak mempengaruhi banyak calon pemilih yang lebih banyak lagi untuk mendukung Jokowi Ma'ruf Amin.
Sebelumnya pada minggu lalu, calon Presiden Prabowo Subianto juga mendatangi kediaman mendiang Presiden keempat Republik Indonesia Gus Dur di kawasan Ciganjur, Jakarta Selatan.
Usai bersilaturahmi, Prabowo mengaku pertemuan itu berlangsung sangat ramah.
Prabowo banyak.
Nostalgia dengan Sinta dan juga Yeni.
Hal itu karena kakek Prabowo Margono Joyo Hadikusumo dulu bertetangga dengan rumah keluarga Gus Dur.
Nostalgia karena rumah keluarganya Gus Dur itu persis sebelah rumah kakek saya.
Di satu pagar.
Di Taman Amir Hamzah.
Dulu Taman Matraman.
Di situ sebenarnya hubungan antara kedua keluarga sudah sangat dekat, sangat baik.
Jadi saya juga dalam perjalanan hidup saya merasa sangat dekat dengan Gus Dur.
Kami sering diskusi, sering dialog.
Kadang-kadang berbeda pendapat.
Enaknya sama Gus Dur, berbeda pendapat tapi tetap akrab.
Teka-teki ke mana arah politik.
Saya kasih tanda kutip ya.
Kader politik Gus Dur di Pilpres mendatang.
Apa yang membuat sikap politik para pengikut Gus Dur kalau tidak boleh disebut para Gus Durian politik?
Saya nyebutnya Gus Durian politik saja biar aman ya.
Menjadi begitu ditunggu dan juga sangat spesial.
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama ini.
Kalau NU ada NU struktural, NU kultural.
Ini Gus Durian fungsional, struktural, dan juga kultural juga.
Terima kasih, Mas Priyo.
Struktural, fungsional, dan kultural Gus Durian ya.
Kemudian ada Mas Lutfi Asyakroni, peneliti politik Islam dari Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih, Mas Lutfi.
Kita akan bicara mengenai dukungan politik.
Mas Priyo coba diluruskan dulu deh supaya kita tidak salah-salah.
Jadi sebenarnya yang mendukung Jokowi Ma'ruf itu siapa?
Gus Dur yang mana?
Politik Gus Dur yang mana?
Apakah Gus Durian kultural, Gus Durian struktural?
Atau Gus Durian fungsional seperti Anda semua nih?
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi izinkan saya mencoba mengurai anu ini ya, apa.
Agak sedikit simpang siur di masyarakat.
Jadi pada intinya begini.
Bahwa memang masyarakat ini selama ini mengenal bahwa para pengikut Gus Dur.
Pecinta Gus Dur yang ingin meneruskan perjuangan Gus Dur.
Mereka menyebut orang-orang itu adalah Gusdurian.
Di satu sisi.
Itu ada sebuah gerakan, kegiatan, lembaga yang namanya Jaringan Gusdurian.
Yang dikomandani oleh Mbak Alissa Wahid.
Teman-teman di jaringan Gusdurian ini mereka bekerja untuk masyarakat, kultural.
Di grassroots kebangsaan, kesejahteraan masyarakat.
Dan mereka sama sekali tidak bersentuhan dengan politik praktis maupun politik elektoral.
Begitu ya. Jadi ini clear ya.
Kemudian ada pengikut-pengikut Gus Dur lain.
Yang orang awam menyebut juga Gusdurian gitu. Yang
Tapi memang mereka juga Gus Durian sebenarnya.
Iya, kalau dalam terminologi pengikut ya.
Tapi bukan jaringan Gus Durian.
Itu ada sebagian, karena Gus Dur juga memiliki dimensi banyak ya.
Sebagai budayawan, sebagai negarawan, ulama, dan seterusnya.
Dan ini ada satu kelompok pengikut Gus Dur yang mereka memiliki giroh ya.
Ketertarikan, memiliki passion dalam bidang politik.
Dan punya aspirasi politik juga.
Ya, politik kebangsaan dan politik praktis.
Itu kami menjemputnya kami adalah kader Gus Dur.
Dan kami berhimpun dalam sebuah wadah yang namanya Barisan Kader Gus Dur.
Jadi ini bukan seperti NU, ada NU kultural, NU struktural, itu enggak beda sementara itu ya?
Jadi kan banyak sekali.
Seperti yang kemarin di bawah binaan Mbak Yeni itu yang kemarin 9 kita ajak waktu deklarasi.
Sebetulnya lebih dari 9, jauh dari 9, tapi kemarin karena waktunya mepet.
Jadi ada forum Kiai Kampung, kemudian ada milenial, ada jaringan perempuan Indonesia.
Kemudian ada alumni Timur Tengah, anak-anak intelektual muda yang cerdas-cerdas itu, macam-macam.
Jadi, nah, barisan kader Gus Dur ini adalah satu wadah bagi pengikut Gus Dur yang kita memiliki passion giroh.
Garis perjuangan di bidang politik praktis maupun elektoral.
Sehingga tidak tepat untuk dibilang atau dinamakan menjadi Gus Durian.
Meskipun secara hati atau jeroannya juga Gus Durian juga gitu mas.
Ini masalah diksi saja.
Masalah diksi, tapi memang ini harus di clearkan jadi supaya tidak ada kan juga ramai juga di sosial media seperti itu, Mas Priyo.
Tapi kita pengen tahu gitu, apa yang membuat para, saya sebutnya, boleh nggak saya sebut Gus Durian politik lah ya.
Atau para kader Gus Dur ini akhirnya memilih pasangan Jokowi Maruf.
Bagaimana proses pencariannya?
Proses diskusinya, proses tabayunnya gitu, Mas Priyo?
Ya, ini saya bicara atas nama barisan kader Gus Dur ya, karena saya kebetulan ketua umum barisan kader Gus Dur.
Jadi kami memang memutuskan ini tidak serta merta.
Kami banyak hal yang menjadi pertimbangan kami.
Kita cermati visi misi dari kedua capres.
Dan sebelumnya mungkin bisa saya sampaikan bahwa kami menganggap kedua paslon capres ini para putra terbaik.
Bangsa ini, keduanya.
Jadi kami mencermati itu tadi visi misi.
Kemudian kami juga mengamati track record.
Kemudian kami juga bertanya mohon arahan dari para kiai, ulama, pemuka agama lain.
Dan juga yang terpenting kami juga sangat memperhatikan arahan dan sikap dari keluarga inti Gus Dur.
Dalam hal ini kalau di bidang politik itu keluarga Gus Dur sudah sepakat diwakili oleh Mbak Yeni Wahid.
Apakah Mbak Yeni itu merepresentasikan juga sikap atau pandangan atau nuansa politik dari ibu dan juga saudara saudara yang lain?
Ya tentunya Mbak Yeni ini mewakili keluarga di bidang politik ini sudah kesepakatan keluarga ya.
Dan kami, sikap kami barisan kader Gus Dur ini kami.
Taat dan patuh terhadap sikap dan putusan keluarga Gus Dur.
Kami tegak lurus.
Mas Priyo tahu ini detik-detik menjelang pengumuman atau karena Mas Priyo ini kan ada di setiap pertemuan antara ibu dengan keluarga dengan keempat kandidat.
Baik calon presiden ataupun calon wakil presiden.
Saya lihat Mas Priyo ada terus nih jadi orang ketiganya gitu.
Anda lihat tanda tandanya memang kelihatan nggak secara gestur, secara sikap atau.
Ibu atau keluarga punya referensi atau preferensi yang lebih ke Pak Jokowi Maruf misalnya?
Jadi begini ya, yang saya lihat itu ada Ciganjur itu sebuah rumah yang terbuka.
Terbuka dalam arti harafiah maupun secara filosofis.
Siapa pun akan diterima dengan baik dan semua tamu akan diperlakukan sama.
Dihormati setinggi tingginya selayaknya tamu yang terhormat, suguhannya juga sama.
Anu tempat duduknya.
Ada yang saya dukung kamu atau itu semua normatif saja?
Jadi akhirnya sikap politiknya memang ditentukan pada hari Kamis kemarin.
Saya mau tanya ke Mas Lutfi sebagai peneliti politik.
Banyak organisasi masyarakat, organisasi politik yang mempunyai preferensi politik, dukungan politik di Pilpres kali ini.
Tapi kenapa quote unquote kader Gus Dur atau sikap politik keluarga Gus Dur itu menjadi satu yang kayaknya lebih spesial?
Dibicarakan orang, menjadi headlines di mana-mana dan menjadi perhitungan, bahkan keluarga Gus Dur menjadi salah satu keluarga yang dikunjungi oleh 4 kandidat calon presiden dan calon wakil presiden di saat-saat pembukaan.
Ya, jangan pernah lupa bahwa figur Gus Dur itu sangat besar ya.
Selain sebagai mantan atau presiden, pernah menjabat sebagai presiden, Gus Dur sebagai tokoh bangsa, sebagai intelektual kan punya magnet yang begitu besar.
Dan pengaruh itu yang ingin di.
Diambil yang mungkin bisa menjadi modal elektoral nanti di pemilu.
Nah, jadi jangan pernah lupa kita harus melihat itu.
Kedua, ada teman-teman di jaringan Gus Dur maupun Gus Durian itu kan punya kegiatan yang banyak.
Di dalam deklarasi itu ada sembilan organisasi ya, Mas.
Yang kemarin.
Dan itu hanya sebagian.
Bagian dari sekian banyak.
Saya kira di dalam politik sedikit apa pun dukungan dari kelompok masyarakat itu harus diusahakan.
Tapi menurut Mas Lutfi dukungan ini mengagetkan atau surprise atau sangat bisa diprediksi?
Tapi Mas Lutfi lebih asik dijawabnya usai jeda.
Kami akan kembali sesaat lagi dengan jawaban Lutfi Assyaukanie. Apakah dia surprise atau bisa diprediksi sikap dari keluarga Gus Dur ini?
Usai jeda berikut tetap di layar pemilu terpercaya.

Kalau kita baca konstelasi politiknya Mas Lutfi beberapa tahun terakhir ini, Pak.
Kita tidak bisa lepas dari konteks pertarungan bagaimana konteks di internal NU, konteks di internal politik NU.
Dalam hal ini partai-partainya gitu ya.
Dengan keputusan ini cukup surprise atau?
Iya, tadi saya mau bilang dalam satu bulan terakhir.
Saya paling tidak dua kali ketemu Yeni di satu acara.
Sebetulnya acara lain ketemu di sini dan dalam satu kesempatan agak cukup panjang ngobrol sama Yeni.
Dan dari situ saya menangkap bahwa sebetulnya sejak lama Yeni kelihatannya sudah akan mendukung Pak Jokowi.
Jadi buat saya keputusan ini tidak terlalu Tidak terlalu surprise.
Meskipun konfigurasi politik banyak orang mengatakan.
Ah, nggak mungkin lah Mbak Yeni dukung ini karena ada 1, 2, 3, 4, 5 alasan gitu. Mungkin.
Hal-hal yang menjadi pertanyaan publik selama ini.
Mungkin orang mengaitkan.
Ini pertama dengan tahun pemilu lalu ya, 2000.
Jangan lupa bahwa suami Mbak Yeni, Mas Faris itu kan anggota caleg dari anggota dari Gerindra.
Nah, itu mungkin ada kaitan itu.
Sekarang juga, Mas?
Sekarang udah enggak, sudah tidak aktif di Gerindra.
Dan karena itu buat Mbak Yani sendiri lebih luas gitu.
Nah, dari sana saya menyangka bahwa Mbak Yeni memang.
Sudah akan mendukung.
Seberapa punya dampak terhadap kan gini.
Kalau kita bicara, ini kita bicara matematika politik NU misalnya Mas.
Sebelum ke Mas Priyo ya.
Kalau masuknya Kiai Ma'ruf yang punya jajaran pengikut di NU struktural.
Misalnya sebagai Rois Am dengan endorsan juga Kiai Said dan politik struktural NU lainnya.
Apakah dengan dukungan Mbak Yeni dengan kader Gus Dur ini?
Melengkapi ceruk bolong yang selama ini dikhawatirkan orang.
Saya melihatnya ada satu hal.
Enggak, saya melihatnya ada satu hal lain, Budi, sebetulnya.
Jadi gini, kita mengenal komunitas Gus Durian atau orang para pengikut Gus Dur.
Itu kan kelompok yang pluralis yang selama ini pikiran pikirannya lebih dekat.
Kepada para pendukung Pak Jokowi sebetulnya.
Jadi secara chemistry mereka lebih dekat ke Pak Jokowi dan para pendukungnya.
Ketimbang.
Pak Prabowo dan para pendukungnya.
Nah, persoalannya bahkan ini soal chemistry ya.
Saya membayangkan orang seperti Yeni itu kan kurang begitu nyaman berada bersama-sama.
Orang di sana ada Rizik Sihab, ada teman-teman PKS yang selama ini sangat kritis.
Dan bahkan nyinyir terhadap Gus Dur.
Nah, dari sisi chemistry itu nggak masuk gitu.
Makanya buat Yeni pribadi menurut saya dia lebih nyaman berada di.
Tapi punya barrier politik nggak?
Atau punya halangan politik gak di obstacle politik?
Sebetulnya ya, sebetulnya saya kira ini persoalan yang agak personal.
Yang merupakan sisa-sisa percekcokan lama.
Kita masih ingat 10 tahun lalu, 2008 ada konflik internal PKB.
Antara kubu Yeni dan kubu Muhaimin.
Dan itu sampai saling tegangnya itu luar biasa.
Sampai kalau kita lihat arsip arsip beritanya itu mereka sampai adu aduan ke polisi kan.
Artinya ketegangannya itu luar biasa.
Dan saya kira sisa-sisa konflik itu masih ada.
Dan kekesalan itu masih ada.
Dan karena itu ya ini apakah mau mendukung atau tidak karena di sana ada musuh gitu kan.
Nah, tapi saya
Anda lihat itu jadi pertimbangan.
Kalau kita mau melihat ada keraguan di sana, satu-satunya faktor yang saya lihat adalah keraguan itu.
Keraguan itu tuh apa?
Iminkah atau Ma'ruf Amin?
Ada faktor Muhaymin Iskandar di sana yang membuat.
Yeni mungkin ragu, tetapi kan Yeni ingin melihat itu lebih besar.
Ini persoalan bigger than that gitu.
Ada Pak Mahfud bersedia untuk menerima Kiai Ma'ruf di situ.
Jadi masalahnya sudah selesai.
Betul nggak Mas Priyo itu jadi konsideran dalam memutuskan, dalam berdiskusi untuk menentukan sikap politik ini?
Jadi begini ya.
Kami menentukan katakanlah sikap politik ini, keterpihakan ini adalah murni.
Bagi keberlangsungan bangsa ini.
Dan yang menjadi parameter kami, patokan kami adalah nilai-nilai perjuangannya Gus Dur selama ini.
Yang match dengan pasangan.
Iya, yang mana yang kira-kira yang lebih mendekati kepada nilai-nilai perjuangan Gus Dur selama ini.
Akhirnya kemudian dipilih pasangan Jokowi Maruf.
Jadi faktor itu tadi.
terus terang tidak match
terus terang tidak match
Tidak menjadi pertimbangan kami.
Tidak menjadi pertimbangan atau dipertimbangkan tapi ya sudah kecil saja gitu?
Kebetulan kami lebih konsentrasi ke masalah.
Jadi Mas Priyo mengatakan bahwa value Gus Dur tentang keberagaman, perlindungan minoritas dengan hal-hal yang selama ini diperjuangkan itu sangat cocok dengan apa yang kemudian menjadi value dari Jokowi Maruf Amin.
Kurang lebih begitu.
Mas Priyo, kita tadi tahu apa namanya concern-concern atau value dari Gus Dur itu, tapi dari rekam jejak Kiai Maruf Amin selama memimpin Majelis Ulama Indonesia.
Dari catatan Litbang CNN Indonesia.
Kita punya beberapa catatan-catatan yang saya nggak tahu apakah ini cocok apa enggak, match apa enggak dengan value-nya Mas Priyo dan Gus Durian, para kader Gus Dur dan Gus Durian politik misalnya.
Kita boleh buka yuk bagaimana kita rekam jejak Kiai Maruf Amin sendiri dalam beberapa kiprahnya di Majelis Ulama Indonesia.
Sebelum masuk ke sini, saya mau nanya, dalam pidato panjang Mbak Yeni kemarin itu kenapa tidak disebutkan sosok Maruf Amin?
Sosok Kiai Ma'ruf Amin tidak di highlight di situ, Mas Priyo?
Mungkin pertanyaan ini lebih cocok disampaikan kepada Mbak Yeni ya, karena itu pidatonya Mbak Yeni.
Tapi kembali ke itu tadi bahwa yang kami menjadikan perhatian utama pertimbangan kami itu tadi adalah Value dari ini. Value.
Apakah value value ini juga match dengan apa yang kemudian Mas Priyo katakan?
Kita lihat Mas Lutfi dan juga Mas Frida di belakang kita ini rekam jejak Kiai Maruf Amin.
Dalam memimpin Majelis Ulama Indonesia dalam catatan Litbang kita, Mas Priyo dan Mas Lutfi.
Yang pertama, sebagai Ketua Komisi Fatwa MUI, Kiai Maruf pernah mengharamkan atau mentidaksahkan kawin beda agama.
Kemudian umat Islam haram ikut paham pluralisme, sekularisme, dan liberalisme di sini kurang ya.
Kemudian ikut menyusun SKB Rumah Ibadah ketika menjadi Komisi Fatwa MUI.
Nah, ini kemudian ada sebagai ketua umum MUI atau ketua MUI.
Membujuk SBY mengeluarkan SKB anti Ahmadiyah.
Kemudian memfatwa sesat Gafatar.
Memfatwa pernyataan Ahok menghina Al-Quran dan ulama yang kemudian sampai ujungnya gerakan politik 212.
Kemudian mendukung LGBT dipidana dalam RKUHP belakangan ini gitu.
Mas Priyo, ini jadi konsideran nggak rekam rekam jejak seperti ini yang saya nggak tahu apakah match apa enggak dengan value Gus Dur?
Ya tentunya kami ini menjadi anu juga ya.
Apa.
Bagian dari monitoring kami.
Rekam jejak dari masing-masing paslon capres dan cawapres.
Tapi satu hal yang mungkin tidak dicantumkan di sini.
Beliau akhir akhir ini belum lama ini menyatakan bahwa Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika adalah final.
Kalau itu memang pasti, tapi kemudian ini yang dicatat bagaimana concernnya terkait dengan perlindungan pada minoritas dan isu-isu keberagaman.
Mas Lutfi gimana catatan Anda?
Mungkin cara melihatnya pertama ya kita harus lihat kalau dalam waktu yang dekat.
Sebetulnya yang didukung oleh Yani dan teman teman adalah Pak Mahfud.
Bukannya Pak Ma'ruf pada.
Value-nya match semua gitu.
Ini secara saya tidak melihat ini persoalan personal.
Jadi saya tidak melihat misalnya Yani suka atau tidak suka dengan Kiai Ma'ruf.
Karena biar bagaimanapun Kiai Ma'ruf adalah bagian dari NU, bagian dari PKB.
Jangan pernah lupa bahwa Kiai Ma'ruf itu adalah ketua Dewan Syuro PKB.
Jadi Pak Maruf.
Ketika partai itu dibangun oleh Gus Dur ya.
Ketika partai dibangun oleh Gus Dur.
Jadi sejak awal sekali Pak Kiai Ma'ruf itu sudah berada di struktural PKB.
Sudah menjadi orang dekat Gus Dur dan seterusnya.
Jadi tidak ada persoalan dengan Pak Ma'ruf sebagai tokoh NU sebetulnya.
Nah, karena itu pertanyaan-pertanyaan ini jadi kurang relevan.
Karena sebagian isu fatwa yang dikeluarkan ketika.
Ketika isu semua ini belum ada.
Tapi kan katanya value-nya kalau kita bicara rekam jejak ini kan juga jadi pertimbangan.
Itu kan bukan cuma pandangan Pak Ma'ruf Amin seorang.
Ada banyak sekali pandangan-pandangan semacam ini di tubuh NU.
Jadi tidak menjadi konsideran sebenarnya.
yang paling penting adalah pak ma'ruf amin sekarang
Ada banyak pandangan yang seperti ini di dalam tubuh NU sendiri.
Dan ini menurut Anda tetap membuat kader Gus Dur tidak menjadi apa namanya ya setengah-setengah atau 3/4 setengah.
Total ya. Budaya.
NU itu agak unik.
Dan dalam melihat kiai itu, ya mereka itu kadang.
Nah, ini bahasa Arabnya.
Meskipun kadang-kadang kiainya agak keras sedikit.
Agak ekstrim dalam satu pandangan.
Itu ya sudah ya tetap cium tangan.
Teman-teman saya yang Gus Durian kalau ketemu Kiai Ma'ruf ya tetap cium tangan.
Mereka menghormati Kiai Ma'ruf sebagai seorang kiai.
Apakah bisa diartikan kekuatan politik NU struktural dan kultural akan menjadi lebih solid pasca deklarasi?
Ini kita akan bahas usai jeda berikut ini, tetap di layar pemilu terpercaya.
Oke, kita masih membahas bagaimana arah politik kader-kader politik Gus Dur ke depannya setelah deklarasi dari Yenny Wahid.
Saya harus tanya ini Mas Priyo, nuwun sewu, karena ini memang banyak pertanyaan publik.
Mas Lutfi, kalau kita lihat Mas Lutfi tadi sudah menjelaskan bagaimana ada sejarah rekam jejak politik yang kurang damai, kurang baik lah dengan Partai Kebangkitan Bangsa yang menjadi salah satu endorser utama Kiai Maruf Amin di sini.
Dan juga menjadi salah satu endorser utama partai pengusung Jokowi Maruf Amin di sini.
Mas Priyo dan kawan-kawan di para kader Gus Dur yang terlibat dalam pemenangan Jokowi Maruf ke depannya pasti harus.
Memobilisasi kemenangan politik pasti ya kan.
Cukup nyaman bekerja sama dengan kawan kawan PKB struktural yang harus nanti mungkin saja berdampingan di lapangan, berkoordinasi bersama sama.
Ngeteh ngopi bareng, mungkin merokok bersama-sama di warung gitu untuk pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Ada masalah nggak ini ke depan?
Pertama begini, kami bahwa untuk strategi ini masih kita masih diskusikan, masih godok. Jadi metodenya seperti apa.

Pada prinsipnya buat kami, kami hanya akan konsentrasi terhadap pemenangan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin.
Dan kami terbiasa bekerja selama ini ya, kami terbiasa bekerja dengan leluasa, dengan bebas tanpa terganggu dengan kiri kanan.
Meskipun jadi cukup nyaman atau dibiarkan nyaman saja gitu ya?
Kan belum tentu juga harus bersama kan begitu.
Mas Priyo, saya udah mulai jadi politisi, jadi nggak mau jawab pertanyaan dengan gamblang.
Saya mau tanya peneliti politik aja gimana?
Friksi politik dengan politik masa depan.
Dukungan NU kan selama ini juga nggak pernah tunggal.
Jadi bisa ke berbagai partai.
Partai yang resmi dan paling dekat dengan NU tentu saja PKB kan.
Tapi kan ada dalam satu ceruk misalnya. Dalam.
Bahkan di dalam PKB sendiri sebetulnya ada orang yang sepenuh hati di situ.
Ada yang kakinya separuh ke Gus Dur.
Ya politik kan harus cair, harus pandai-pandai menempatkan diri di situ.
Nah ini saya kira ini semua adalah refleksi dari figur Gus Dur yang punya dua dimensi itu.
Satu dimensi kultural, satu dimensi politik.
Anda lihat ini tidak akan jadi halangan dan tantangan ke depannya untuk bekerja sama, ya melepaskan sejarah masa lalu untuk menatap masa depan yang lebih cerah, mendung harus diganti dengan cuaca cerah.
Saya kira sikap yang dilakukan oleh Yeni Wahid.
Ini dia artinya sudah ingin melihat itu dari perspektif yang lebih jauh.
Dia melupakan konflik-konflik personalnya, melupakan kekesalannya, melupakan kekecewaan yang masih sangat fresh.
Tentu saja ketika Pak Mahfud yang didukungnya tidak jadi, itu kan kecewa sekali kan.
Apalagi kalau dilihat di sana yang menang dalam tanda kutip adalah lawannya kan.
Kecewa banget, tetapi kan semua itu harus dilupakan.
Ada kepentingan yang lebih besar yang harus dihadapi.
Anda lihat itu tidak masalah dalam politik ya?
Semua bisa sangat cair.
Dalam politik kan selalu begitu.
Apalagi di tingkat elit biasanya yang lama, yang permanen, yang baper itu di kalangan grassrootsnya.
Di tengah politik bisa diselesaikan di meja kafe, minum kopi bareng, selesai. Bayangan.
Bayangan Anda mobilisasi politik kader Gus Dur dengan NU kultural.
Misalnya ini kan kader Gus Dur selama ini atau kelompok Gus Durian sangat diidentikan dengan NU kultural yang tidak tersentuh posisi-posisi strategis di kepengurusan NU.
Bagaimana kemudian ini menjadi satu kekuatan politik untuk bisa dimobilisasi?
Karena selama ini kan kalau kita lihat jaringan Gus Durian kan selama ini bergerak pada jaringan-jaringan apa gerakan-gerakan sosial dan pemikiran.
Bukan gerakan politik.
Ini pertama kali gerakan politik Gus Dur di exercise untuk pemenangan pemilu.
Jadi mungkin perlu saya garis bawahi bahwa tidak juga bahwa ini kader Gus Dur ini nanti ceruknya ada di kultural.
Oh, enggak ya?
Kita kader Gus Dur ini ada di lintas suku, lintas agama, lintas ras.
Jadi bukan hanya NU.
Ada yang NU, Islam NU, ada yang bukan NU, ada yang agama lain Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu, ada yang ras segala macam.
Kita kader Gus Dur, pengikut Gus Dur ini besar sekali, Mas.
Jadi jangan kita hanya membayangkan bahwa.
Potensi suara kita hanya dari NU jauh.
Nah, selama ini masyarakat mungkin terpikirnya seperti itu ya Mas Lutfi.
Anda lihat kader Gus Dur ini beyond NU, beyond orang Islam, beyond Jawa Timur, Jawa Tengah.
Dan saya kira salah satu dampak positif dari deklarasi yang dilakukan oleh Yani ini dan teman-teman Gus Durian politik atau pengikut Gus Dur.
Adalah bahwa apa yang di kelompok yang selama ini agak resisten dengan naiknya Pak Kiai Ma'ruf.
Kalangan.
kelompok sekuler, liberal yang agak antipati dengan apa yang sedikit rekam jejak Pak Ma'ruf Amin.
Nah, mereka menunggu-nunggu nih, gimana sikap Ciganjur, bagaimana sikap teman-teman Gus Durian.
Oh, ternyata mereka mendukung Pak Jokowi, mereka tidak marah.
Jangan-jangan kader sekuler liberal juga Samina Watona pada.
Nah itu dampak yang menurut saya dampak positif yang ingin diambil.
Sekarang ini beberapa teman-teman non muslim misalnya agak resisten kan.
Ah, kalau gitu gimana nih?
Golput aja deh.
Tapi ternyata ada inisiatif semacam yang dilakukan oleh teman teman di Ciganjur.
Dan ini bisa berdampak positif bagi kelompok-kelompok yang selama ini ragu-ragu atau memutuskan untuk golput.
Kalau kita lihat salah satu deklaratornya adalah Forum Kiai Kampung kalau tidak salah ya.
Dan ini menjadi salah satu basis kekuatan Gus Dur selama bertahun-tahun dalam quote unquote melawan politik strukturalnya dulu ketika melawan konflik dengan PKB gitu ya.
Memanfaatkan basis basis yang ada di kiai kiai misalnya.
Kalau kita lihat kan kalau bagaimana politik NU, politik kiai dalam pemenangan politik pemilu itu kan terjadi kemarin Pilkada Jawa Timur itu keras sekali gitu.
Anda punya refleksi nggak Mas Lutfi?
Ya kan kantong-kantong suara di NU kan banyak sekali termasuk kiai-kiai.
Dulu Gus Dur pandai sekali menciptakan nama-nama. Ada Kiai Khos, ada Kiai Kampung.
Itu Gus Dur yang menciptakan ya?
Gus Dur yang menciptakan itu semua.
Setiap menjelang pemilu tuh Gus Dur menciptakan istilah-istilah dalam itu.
Nah sekarang setiap bahkan di PKB sendiri saya yakin bahwa mereka juga punya networking ke kiai-kiai, ke pesantren-pesantren itu kan.
Jadi setiap potensi suara itu akan diberdayakan, akan dimobilisasi untuk mencari dukungan.
Oke, tidak hanya apa namanya kiai-kiai atau pesantren-pesantren yang menjadi basis mobilisasi kekuatan itu ya.
Kalau itu kan udah pasti.
Masih efektif nggak sih Mas Lutfi menjual?
Ini kan yang diharapkan mungkin.
Efektif itu orang awam saja.
Orang awam saja mendekati Gus Durian berarti mendekati basis kultural pesantrennya pendukung Gus Dur.
Sebetulnya pertanyaannya gini, sebagian besar orang NU itu kan sebetulnya tradisionalis, berada di banyak desa atau pesantren.
Nah, mereka itu kan lebih dekat pada sosok yang bisa merepresentasikan.
Figur mereka atau diri mereka.
Saya duga mereka sebagian atau sebagian besar mereka mungkin merasa dekat dengan apa yang dicitrakan oleh Pak Jokowi selama ini.
Sebagai orang yang datang dari desa, orang yang datang dari latar belakang orang susah, orang kampung gitu.
Pengusaha yang bekerja sendiri.
Sementara figur yang lainnya yang sejak lahir sudah dari kelas menengah, udah gitu.
Didukung oleh kelompok kelompok yang selama ini berseberangan dengan kelompok NU kan.
Ada PKS di sana, ada Muslim menengah kota yang selama ini quote and quote agak nyinyir dengan kelompok NU.
Nah, itu jadi pertimbangan-pertimbangan saya kira.
Dengan penegasan ini, dengan deklarasi ini akan menegaskan suara yang tadinya ragu-ragu akan semakin menguat.
Oke, Anda yakin seperti itu, Mas Priyo?
Mengkonsolidasikan kekuatan silence orang yang mungkin selama ini diam.
Justru malah berpaling dari itu untuk kembali.
Salah satu yang menarik kami dari misinya pasangan Pak Jokowi dan Al Mukarram Kiai Haji Ma'ruf Amin itu adalah di situ memberikan rasa aman dan perlindungan terhadap semua warga.
Artinya bahwa pasangan Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf ini akan melaksanakan salah satu nilai yang selama nilai perjuangan Gus Dur yang selama.
Ini diperjuangkan beliau, yaitu tadi melindungi semua warga negaranya tanpa memandang suku, ras, agama, dan sebagainya.
Semua memiliki hak dan kewajiban yang sama.
Sebagai payung kelompok kelompok yang mungkin kita bisa bilang minoritas, terpinggirkan, termarginalkan.
Ya, mereka bisa terlindungi.
Apakah sempat ada protes kekecewaan? Apakah sempat ada keraguan mengungkapkan kekesalan atau mungkin kekecewaan dengan para kader Gus Dur?
apakah sempat ada protes kekecewaan apakah sempat ada protes kekecewaan

Dalam konfigurasi politik ya, misalnya dua pasangan calon yang ada gitu.
Dan kemudian apakah sekarang jadi lebih lega gitu dengan pilihan politik ini?
Ya, insya Allah begitu.
Karena juga bagaimana juga harus kita akui kan masih ada selama ini.
Nah, Ya, sebetulnya itu kan terefleksikan dari tweet-tweetnya Mbak Alza Wahid hari ini kan. Terakhir sekali Mas Lutfi.
Dia itu merasa khawatir kalau deklarasi ini akan membawa.
Terutama karena menggunakan nama Gus Durian.
Makanya kita sebut namanya politik atas nama Gus Dur.
Masih sahih nggak?
Nah, itu makanya.
Takutnya yang ditakutkan selama ini gerakan-gerakan teman-teman Gus Durian yang.
Kultural tadi.
Yang sangat kultural itu akan tercoreng atau kan.
Mereka akan susah bergerak tuh.
Kalau ingin melakukan protes-protes kepada pemerintah.
Mengatasnamakan kelompok-kelompok di masyarakat akan serba salah nanti. Baik.
Makanya sangat dibatasi penamaan itu supaya tidak mencoreng.
Tadi membuat lebih Mbak Alisa jadi pakai baju yang agak ketat, susah bernafas gitu.
Tolong sebut kami kader Gus.
Kader Gus Dur, jadi namanya itu ya. Ya.
Kalau Mas Lutfi tadi setuju sama saya Gus Durian politik.
Terima kasih Mas Lutfi, terima kasih Mas Oke, sama-sama.
Perbincangan malam hari ini kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini tetap di layar.